Demi mendapatkan sembako gratis, ratusan warga di Jombang rela berdesakan dan saling dorong saat mengantri.
Sementara di Malang, seorang warga jatuh pingsan akibat tidak kuat mengantri sembako gratis.
Beginilah suasana saat warga berebut paket sembako di Kelenteng Hong San Kiong, Kecamatan Gudo, Kabupaten Jombang.
Ratusan warga ini rela berdesakan menukarkan kupon untuk satu paket sembako.
Kegiatan ini sendiri digelar warga Tionghoa dalam rangka mengirim doa atau sembahyang rebutan sebagai bentuk kepeduliannya pada roh leluhur.
Meski sempat ricuh, banyak warga yang merasa senang dan terbantu dengan kegiatan ini.
Pemandangan serupa juga terjadi di halaman Klenteng Eng An Kiong Malang.
Ribuan warga saling dorong saat panitia mulai membagikan sembako gratis.
Bahkan sejumlah balita dan anak-anak menangis karena terjepit di antara kerumunan warga.
Tak hanya itu, seorang warga juga pingsan dan harus mendapatkan perawatan karena lama mengantri.
Ini kan sempat cepit-cepitan Bu, nggak kecepit Bu.
Ya kecepet sampai nangis ya.
Sampai nangis ya. Kenapa kok Bu kok diajak, Bu? Kan ini masih kecil.
Ya biar dapat rezeki, Mas.
Sembahyang rebutan, namanya saja rebutan.
Itu sudah menjadi kewajiban kami setiap tahun.
Bahwa di dunia ini setiap
Individu itu menjadi kewajiban untuk menaikkan doa pengampunan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Apabila orang tua-orang tua mereka sudah meninggal.
Meski sering berlangsung ricuh, kegiatan sosial ini diharapkan bisa menjadi jalan.
Untuk menjalin hubungan erat antar umat beragama di tanah air.